Karena sudah terjadi kekacauan.
Seperti yang dulu dikhawatirkan Kang Bahar.
Semua karena ambisi.
Pada kekuasaan dan dendam.
Mereka saya minta pensiun.
Untuk menghindari perang.
Dan mengajak mereka.
Untuk menempuh jalan baru.
Seperti yang dilakukan Kang Bahar.
sedang beriya berubah
Kum.
semua tentang artis
Mau cerita aja.
Johnny sekarang sudah kerja lagi.
Jadi security lagi?
Ketemu atau telepon?
Kamu udah damai sama Joni?
Udah maafin Johnny?
Kamu gak dendam?
Enggak, kan Johnny udah minta maaf.
Dia ngaku salah.
Oh iya, dia titip salam.
Dia mau telepon, tapi takut katanya.
Kalau gitu nanti aku yang nelpon.
Biar seperti dulu, gak ada ganjelan.
Iya, terima kasih.
Kamu gak usah terima kasih ke saya.
Saya nggak pernah.
Ngasih modal ke kamu.
Saya nggak pernah ngasih tips bagaimana caranya menjadi pengusaha yang sukses.
Karena kebetulan saya memang nggak tahu.
Saya juga nggak pernah.
Tapi Akang selalu ngasih semangat ke saya.
Kalau itu kewajiban saya sebagai orang tua.
Waktu saya datang ke Akang.
Saya datang sebagai anak.
Arahkan langkah saya.
Ngasih semangat buat perjuangan saya.
Akang pengganti orang tua saya yang sudah nggak ada.
Pengganti Kang Bahar yang juga sudah nggak ada.
akang pengganti orang tua
Gimana kabar bekas anak buah kamu?
Bekas anak buah saya yang sekarang masih saya anggap keluarga.
Tetap jadi keluarga saya.
Beberapa sudah memutuskan pensiun.
Gobang sudah nggak di terminal.
Gobang katanya mau ternak lele.
Cecep yang tadinya di terminal juga.
Sekarang katanya lagi merintis ternak bebek.
Di jalan sudah habis.
Murad sama Firman Sahpitra dagang bubur ayam.
Kapan-kapan kita ke sana makan bubur ayam.
Terus siapa lagi yang sudah pensiun?
Tadinya di pasar.
Dia belum tahu mau apa.
Tapi belum tahu mau usaha apa.
Dia mau nikah.
Sama yang kerja di rumah Kang Bahar.
Mudah-mudahan ada jalannya, ada rezekinya.
Kita kasih semangat, kita doakan terus.
Dia tadinya di terminal juga.
Sebelum masuk terminal.
Dia anak geng motor.
Dia lagi kerja.
Kerja apa aja katanya.
Yang penting nggak di tempatnya yang lama.
Sudah punya anak?
Mudah-mudahan dia cepat dapat kerja.
Saya yang meminta mereka pensiun.
Karena sudah terjadi kekacauan.
Seperti yang dulu dikhawatirkan Kang Bahar.
Semua karena ambisi pada kekuasaan dan dendam.
Mereka saya minta pensiun untuk menghindari perang.
Dan mengajak mereka untuk menempuh jalan baru.
Seperti yang dilakukan Kang Bahar.
Sebelum dia meninggalkan kita.
Neneng mau minta maaf sama Akang.
Gara-gara Akang nggak mau balik ke terminal.
Gak bilang iya buat beliin Nining rumah sama mobil.
Yang penting kan sekarang kamu udah pulang.
Nining mau ikut Akang.
Akang akan balik lagi ke terminal.
Akang mau ternak lele.
Penghasilan dari ternak lele nggak menentu.
Nggak seperti di terminal.
Yang penting kalau nanti usaha lele.
Akang kerjanya harus tekun.
Mau kerja keras.
Biar usaha ternak lele Akang bisa berkembang.
Biar Akang bisa punya uang.
Terus bisa beliin.
Mobil.

Selamat buat apa?
Kamu udah kerja lagi.
Nanti gaji pertama traktir aku ya.
Kalau buat naktir mah nggak usah nunggu gaji pertama.
Kalau kamu, saya udah sama sama bebas jam kantor.
Di warung nasi yang waktu itu.
Ya di kafe atuh.
Ya udah, nanti kita teleponan lagi ya.
Kamu punya uang 300 ribu?
Kemarin sepatu saya ada yang laku.
Boleh saya pinjem?
Saya kan udah kerja lagi.
Mau saya rayain sama Prita.
Mau saya ajak makan.
Kamu bukannya ada masalah sama Prita?
Selamat siang, Pak.
selamat siang pak
selamat siang pak